Enam kapal asing pelaku pencurian ikan dimusnahkan di Selat Lampa, perairan Natuna, Kepulauan Riau.
Pemusnahan kapal-kapal ini dipimpin langsung Menteri Kelautan dan Perikanan Susi Pujiastuti.
Empat kapal Vietnam ditenggelamkan di Selat Lampa dan dua kapal asal Tiongkok dikandaskan di Pelabuhan Perikanan Selat Lampa Senin siang.
Menteri Kelautan dan Perikanan memberi komando pemusnahan kapal dari atas kapal pengawas perikanan Orca 1.
Pemusnahan kapal asing ini dilakukan serentak dengan pemusnahan di Belawan dan Batam.
Kapal-kapal yang dimusnahkan oleh Satgas 115 ini sebelumnya ditangkap karena mencari ikan di perairan Indonesia tanpa izin.
Pencurian ikan oleh kapal-kapal asing dapat merugikan mata pencaharian nelayan lokal.
Hari ini dan kemarin sebetulnya sudah dimulai, kita menenggelamkan totalnya semua 40 kapal.
Pontianak dan Sambas itu 21 kapal.
Kemudian di Belawan 6 kapal.
Di Batam 3 kapal.
Di sini ada 4 kapal.
Yang tadi kita tenggelamkan adalah kapal Vietnam.
Yang dua di sana kapal dari China, dari Tiongkok.
Nah, yang di Belawan dari Malaysia.
Yang Batam dari Vietnam.
Pontianak, ada Vietnam, dan ada dari Thailand.
Jadi totalnya semua 40 kapal.
Hal yang rutin.
Tahun kita lakukan.
Jadi kita ini menunggu sampai inkrah banyak kita lakukan dalam satu kali penenggelaman.